Jakarta Fair 2022 resmi dibuka pada Kamis malam.
Pesta kembang api mewarnai pembukaan Pekan Raya Jakarta.
Yang digelar di JIExpo Kemayoran, Jakarta Pusat.
Selain itu, acara pembukaan Jakarta Fair 2022.
Yang dihadiri sejumlah pejabat itu juga dimeriahkan.
Dengan aksi tarian tradisional.
Pekan Raya Jakarta kembali digelar tahun ini.
Setelah 2 tahun absen karena pandemi.
Kegiatan ini akan digelar selama 39 hari.
Dari tanggal 9 Juni hingga 17.
Juli. Selamat malam dan salam sejahtera untuk kita semua.
Anies mengatakan terakhir kali Jakarta Fair digelar tahun 2000.
Jumlah pengunjung yang hadir mencapai 6,8 juta orang.
Dengan jumlah transaksi mencapai 7,5 triliun rupiah.
Ia berharap perputaran uang pada penyelenggaraan tahun ini.
Berada pada kisaran tersebut.
Ini adalah kesempatan untuk jalan-jalan.
Lihat produk-produk baru.
Yang mungkin selama 2 tahun ini.
Kita belum ada aktivitas.
Sebelumnya pada Kamis sore,
Ratusan pengunjung mengantre untuk masuk ke pameran.
Yang diikuti oleh lebih dari 2.500.
Harga tiket PRJ dibagi.
Dua kategori, yaitu tiket masuk tanpa konser.
Dan tiket masuk plus konser atau bundling.
Harga tiket masuk tanpa konser.
Adapun harga tiket bundling Rp60 hingga Rp100 ribu.
Bergantung pada hari yang dipilih.
Tim Liputan CNN Indonesia.